Sempat mati suri akibat hantaman pandemi COVID-19, kondisi pusat perbelanjaan Pasar Baru Atom yang berlokasi di Sawah Besar, Jakarta Pusat Kamis siang terlihat berangsur normal.
Tiap lantai di pusat perbelanjaan ini bertebaran lapak para penjual baju bekas impor, mulai dari celana, baju, hingga jaket.
Terkait kebijakan Presiden Jokowi melarang bisnis baju bekas impor, para pedagang meminta agar pemerintah membatalkan kebijakan itu karena akan membuat para pedagang merugi besar dan terancam menjadi pengangguran.
Rakyat kecil yang pakai ini, yang suka ini. Kalau ditutup ya bahaya lah. Kalau saya bilang ya jangan.
Kalau ini kan pemain rakyat kecil lah, bermerek tapi enak dipakai. Jadi.
Sejumlah pengunjung pun mengaku sangat terbantu dengan banyaknya pedagang baju bekas impor.
Karena dapat memanjakan hasrat mereka memiliki pakaian bermerek, namun tentunya dengan harga yang cukup murah.
Rada sedih juga ya, karena gimana ya, setahu aku ini tuh nggak ngaruh ke apa-apa ya, bahkan bisa ngurangin limbah tekstil ya setahu aku.
Dengan adanya baju thrift ini juga ngebantu ekonomi kelas bawah gitu untuk beli baju. Dia juga pengen tren tapi nggak ada uang gitu.
Jadi. Bagi kita peminatnya sangat sayang banget ya. Apalagi kemarin kebijakan dari
Dengar-dengar udah nggak boleh. Itu pasti teman-teman online juga bakal kecewa.
Baiknya sih ada timbangan lagi deh supaya dua-duanya lebih oke gitu.
Hal senada juga dirasakan oleh para pedagang baju bekas di kawasan Wonokromo, Surabaya.
Mereka menilai jika penjualan baju bekas impor dilarang, pedagang mengaku para karyawannya terancam menganggur dan tidak memiliki pekerjaan.
Jika tetap dilarang, para pedagang berharap ada solusi dari pemerintah untuk sumber nafkah mereka.
Kita kurang setuju, soalnya saya sudah mengalami jualan ini naik turun juga.
Ini jualan thrift ini sangat-sangat membantu ekonomi keluarga saya dan karyawan saya.
Saat ini baju bekas impor cukup diminati masyarakat, khususnya kalangan anak muda.
Selain harganya yang sangat murah karena perpotongnya mulai dari Rp20.000.
Namun juga memiliki kualitas bagus dan bermerek.
Harusnya yang di anin dulu kan dari pintu masuknya dulu dibenahin dulu, baru kita ke segmen pasarnya.
Kalau segmen pasar thrift itu kan biasanya itu sudah ada segmennya sendiri-sendiri.
Barang lokal, barang impor kan sudah ada seksinya sendiri-sendiri.
Kalau untuk masalah kesehatan, kita bisa rendam dulu dengan air panas, dicuci sampai bersih, disetrika uap.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo menyatakan.
Melarang bisnis baju bekas impor atau thrifting yang saat ini tengah populer di masyarakat.
Menurutnya, bisnis baju bekas impor dianggap bisa mengganggu industri tekstil dalam negeri.
Tim Liputan CNN Indonesia.